Masih di CNN Indonesia Sports, atlet-atlet junior berkuda di nomor dressage atau tunggang serasi.
Terus menunjukkan taji baik di dalam maupun di luar negeri.
Hal ini menunjukkan bahwa regenerasi atlet equestrian berjalan baik.
Dengan munculnya sejumlah nama potensial seperti Muhammad Akbar Kurniawan.
Clares Tamanta dan Ivana Putri Santosa.
Muhammad Akbar Kurniawan yang biasa disapa Aan.
Dipastikan menjadi wakil Indonesia pada ajang Federasi Equestrian Asia usia di bawah 21 tahun.
Yang digelar April 2020 mendatang.
Tiket ini didapat setelah Aan memperoleh poin tertinggi dari juri.
Pada babak kualifikasi di kelas medium open.
Yang digelar di Jakarta International Equestrian Park, Pulau Mas.
Setelah kualifikasinya ada final, finalnya bisa jadi di Taipei.
Oke, tadi ada kesulitan nggak saat bertanding?
Kesulitan saat bertanding ya lumayan, karena kan lawan-lawannya juga seimbang ya.
Kompetisi dressage se-Asia ini juga pernah dirasakan atlet berusia 15 tahun.
Asal Semarang, Jawa Tengah, Ivana Putri Santosa.
Meski tak juara, Ivana menembus babak final di Qatar 2018 lalu.
Di tingkat lokal, gadis penunggang kuda Warmblood ini.
Mengantongi sejumlah prestasi.
Ia berencana berlatih di Eropa untuk mengasah kemampuan dan mengejar prestasi di sana.
Terus Porda Jabar sama kualifikasi yang AEF itu tahun.
2018. Oh, berarti waktu tahun lalu juga kamu pakai Black Peony ya di Qatar?
Enggak, cuman kualifikasinya aja.
Pas di Qatar kita borrow.
Selain Ivana, nama lain yang tak kalah bersinar adalah Claresta Amanta Kamsari.
Awal Desember lalu, ia memenangi sejumlah nomor.
Mulai dari kelas preparatory hingga preliminary di ajang Malaysia National Horse Show 2017.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali di Pulau Mas Minggu siang berjanji.
Pihaknya bersama stakeholder olahraga berkuda.
Akan membuat pemetaan atlet berprestasi.
Untuk diproyeksikan di ajang Olimpiade.
Sampaikan akan menyusun roadmap lagi, tentu atlet-atlet junior kita.
Itu yang akan dipersiapkan, apalagi kita berencana akan menjadi tuan rumah Olimpiade tahun 2030.
Tentu yang harus dipersiapkan adalah mereka-mereka yang sekarang usia dini.
Nah, kami pemerintah menyambut baik yang akan disiapkan roadmapnya supaya sustainable.
Pembinaannya dan kita tidak putus.
Sementara itu, Ketua KONI Pusat Marciano Norman menilai.
Sejumlah atlet muda perlu menimba ilmu.
Dan difasilitasi oleh PB Pordasi berkompetisi di Eropa.
Yang biasanya digelar setiap pekan.
Selain itu, keberadaan stable yang lengkap seperti di Komplek Pulomas ini.
Dapat menunjang regenerasi atlet berkuda.
Baik di nomor dressage maupun jumping.
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.